Waalaikumsalam si gantengnya mama.
Hah? Kabar gembira apa, Ma? Bagi-bagi dong.
Pasti mama bagi-bagi.
Eh, Boy, si Reva jadi loh mau jadi iklan untuk produknya kliennya mama.
Gimana? Hah? Kamu harus siap-siap ya.
Kamu akan jadi pasangan untuk iklan ini barengan Reva.
Beneran, Ma? Emang Reva udah dapat izin dari papinya?
Ya itu mah terserah Reva sih. Yang jelas kata Reva iya gitu tadi sama mama.
Ya kan, cocok kan? Udah kamu siap-siap aja. Ya ganteng ya. Oke.
Yaudah, mama mau pulang jam berapa nih?
Abis ini kok tinggal dikit kayaknya.
Udah ya, assalamualaikum.
Eh, makan mulu.
Dalam masa pertumbuhan.
Agak mendingan nih celananya nih.
Pendek, bukan rok.
Ya agak mendingan.
OMG, temen gue laku banget malam ini teleponin terus.
yaudah angkat dulu gi
Ini aku lagi nemenin papi sama tantenya Cindy yang dinner di restoran itu.
Barusan tadi mama aku nanya, kamu beneran mau jadi model iklan di perusahaan mama aku?
Emangnya kenapa? Kamu gak mau jadi couple aku?
Kita cocok lah kalau jadi couple.
Emangnya papi kamu udah kasih izin?
Ya sebenarnya sih belum.
Tapi aku juga gak enak, Boy, buat nolak permintaan dari mama kamu.
Mama kamu tuh kayaknya berharap banget sama proyek kali ini.
Dan aku kan juga pengen bisa bantuin mama kamu.
Rev, aku malah jadi kasian nih sama kamu.
Kasian sama aku.
Gak usah lah, Boy. Kamu gak perlu kasihan sama aku.
Karena bagi aku semuanya itu fine-fine aja. Selama ada kamu buat aku.
Udah mulai ngegombalin aku ya? Hah?
Iya lah, kamunya aja yang GR.
Ya udah Rev, semoga aja kamu dikasih izin sama papi kamu ya.
Makanya kamu tuh gombalin papi kamu juga, jangan sama aku.

Aku akan berusaha sebisa mungkin sih supaya diizinin.
Tapi seandainya nggak dapet izin juga, ya aku akan tetap jalanin itu semua.
Aku akan tetap jadi model di iklan itu.
Ya, tapi menurut aku sih kalau misalnya papi kamu gak ngizinin kamu.
Mendingan gak usah ya.
Gak usah dipaksain.
Boy, kamu tuh jangan.
Jangan raguin aku.
Pokoknya aku udah bilang, aku pengen jadi model itu.
Bukan cuma karena keinginan aku aja.
Tapi karena aku pengen bisa lebih deket sama mama kamu.
Aku mau bisa bantuin mama kamu.
Dan aku nanti juga akan berusaha kok buat ngeyakinin papi aku.
Ya, tapi aku jadi gak enak sama kamu, Rev.
Aku jadi ngerasa bersalah.
Ngapain ngerasa bersalah?
Orang aku udah bilang aku tuh bener-bener ikhlas ngelakuinnya.
Tulus dari hati aku, emang aku yang pengen.
Yaudah, aku percaya deh sama kamu.
Ya. Nah, gitu dong.
Yaudah, kalau gitu aku mau masuk ke restorannya dulu ya, Boy.
Aku pengen ngintipin papi sama tantenya Cindy.
Gue barusan ngeliat warung di depan situ.
Kita jajan dulu yuk, Re.
Gue udah dehidrasi banget ya.
Hebat juga mata lu bisa ngeliat jauh, Sin.
Orang gue turunan serigala.
Kenapa nggak sekalian kunci aja?
Gue gak punya mobil kayak ginian, Reva, di rumah gue.
Jadi gue gak ngerti cara nguncinya.
ya udah oke
Kok di sini? Kenapa?
Iya, aku lanjut pakai taksi aja, gak apa-apa.
Ya nggak mungkin dong kamu pakai taksi.
Aku anterin sampai rumah aja ya.
Aku nggak enak kalau misalnya ada orang lain yang lihat.
Soalnya kan kita udah gak ada hubungan apa-apa.
Ntar kalau misalnya ada yang lihat, ntar dikira kita ada apa-apa lagi.
Dan aku juga gak enak sama Rey.
Bukannya Chandra kan?
Kok boncengan lagi sama Devi sih?
Bukannya si Chandra itu dong sama Devi kan?
Dan setahu gue, si Devi itu sekarang sama Rey Moraga kan?
Iya sih aku ngerti, cuman.
Ini kan udah malem juga.
Ya aku sih sebagai cowok gak mungkin ngebiarin kamu jalan sendirian malem malem.
Udahlah, aku anterin sampai rumah ya.
Mumpung mereka lagi berhenti.
Kita hajar Chandra.
Menurut gue mereka itu gak penting buat gue.
tapi gua ada ide yang lebih cerdas
lo liat deh
udah deket ini kok
jerang saja makas
tidak akan sakit deh
Kok.
Oke. Oke?

bagaimana kalau cash juga berdekatan
Gini. Aku gak suka ya sikap kamu yang kayak gini.
Dev, ayo kita pergi dari sini.
Enggak, kamu pergi aja sendiri.
Kamu tuh gak berkeprimanusiaan banget ya.
Devi kok gitu ya?
Atau jangan-jangan dia masih suka sama Chandra.
Bukan cuma kalah dalam pertarungan sama anak kemarin sore, Boy.
Tapi juga kalah dalam percintaan.
Kurang ajar, Chandra.
Berani-beraninya membawa Devi.
Lihat aja.
Nih, lu lihat.
Ini tempat pendaftarannya nih.
Badannya gede-gede banget, Om.
Itu lawannya, Om.
Yan, Dok, lu lihat tempat yang tengah itu.
Iya nih, Tom.
Itu tempat buat turnamen panconya.
Makanya pertandingan ini seminggu cuma 2 kali.
Malam ini dan malam Minggu.
Kalau malam ini lawannya nggak begitu berat.
Makanya Om pilih yang malam ini.
Biar cepet dapet duitnya.